Dia sudah aman.
Jauh dari kejahatan kamu, Sekar Ayu.
Hati-hati kalau bicara.
Beraninya kau masuk ke rumahku tanpa izin.
dengan perasaan ukuriyat

Kamu sudah mendapatkan apa yang kamu cari.
Tapi apakah kamu mampu melawan godaan kamu sendiri?
Untuk melenyapkan kutukan hutan larangan itu.
Dengan ini, aku menghukum Mardian.
Yang telah melakukan perbuatan jahat.
Yaitu pembunuhan keji.
Setiap bulan purnama tiba.
Kamu akan berubah menjadi seekor harimau.
Pak, hentikan, Pak.
Jangan mengeroyoknya, Pak.
Biarkan Sembara pergi, Bapak.
Jika Sembara menolak untuk menikahiku.
Maka tidak boleh ada yang memaksanya.
Karena jika dipaksa tidak akan baik hasilnya, Bapak.
Biarkan dia pergi.
Dia sudah aman.
Jauh dari kejahatan kamu, Sekar Ayu.
Hati-hati kalau bicara.
Aku tidak mau lagi kamu menyakiti Arimbi.
Pengkhianat kau, Bahul.
Aku sudah tidak peduli lagi sama kamu.
Kenapa kau menanyakan kera kecil itu kepada?
Kamu sudah mencelakai anak itu.
Pasti kamu sudah berbuat sesuatu sama anak itu.
Sebelum kamu menyesal.
Kamu tidak akan hidup bebas, Sekar Ayu.
Di mana anak itu?
Lepaskan aku, Bahul.
Jadi gara-gara kera kecil itu.
Kau berani mengancam?
Kau keterlaluan, Baura.
Tahu kalau aku yang selama ini menculik Arimbi.
Dia pasti akan marah.
Dan rencana pernikahanku dengannya pasti akan gagal.
Aku harus menyingkirkan Bahula.
Tapi bagaimana caranya?
Kali ini aku tahu caranya.
Aku akan membuatmu tidak berkutik lagi, Bahula.
Pasti ada di sekitar sini.
Itu Desa Kerayu.
Aku harus cepat-cepat pergi dari sini.
Rumah ini tidak cocok untukku.
Kamu harus bersiap-siap, cucuku.
Malam ini adalah malam yang tepat untuk kita melakukan proses ritual maliciwa.
Kamu akan melakukan pertukaran jiwa antara jiwamu dan Farida.
Astagfirullah, apa maksud ucapan nenek?
Mimpi burukmu akan segera berakhir, cucuku.
Kamu akan berubah menjadi cantik.
Dan bisa menaklukkan pemuda mana pun yang kamu inginkan.
Dan bisa kamu jadikan budak.
Aku sudah tidak sabar menunggu datangnya hari-hari seperti itu, Nek.
Ternyata mereka berniat jahat.
Aku harus pergi.